Satu persatu restoran yang berada di kawasan Grand Indonesia Thamrin, Jakarta Pusat dirazia.
Petugas Satuan Polisi Pamong Praja DKI Jakarta Jumat malam. Saat menyambangi sebuah restoran.
Khas Jepang, petugas mendapati pengunjung yang ramai di dalam restoran. Sejumlah pengunjung bahkan
Tampak mengabaikan aturan jaga jarak. Petugas langsung menindak tegas dengan melakukan penutupan.
Selama 1 kali 24 jam dan menempelkan stiker di depan area restoran. Selain itu, restoran tersebut tidak
Menyediakan buku tamu bagi pengunjung. Nah, ini hasil pengawasan kami ada satu tempat melanggar.
Protokol kesehatan, antara lain dia tidak ada jaga jarak, physical distancing, juga buku tamu belum siap.
Sesuai dengan Pergub 101, kami lakukan tindakan pemberian sanksi penutupan.
restoran mengaku lalai sehingga tak mengawasi penutupan dan mencari tempat untuk mencari tempat
Tak mengawasi ramainya pengunjung yang datang. Ya, kami dari manajemen Yakiniku Like memohon maaf.
Atas kesalahan yang kami langgar. Ya mau gimana lagi, mau nggak mau harus mengikuti.
Karena ini kan dari pemerintah. Selain itu, petugas mengancam akan menerapkan sanksi denda.
Administrasi 50 juta rupiah apabila di kemudian hari kembali ditemukan pelanggaran.